Bagaimana perkembangan di Turkiye pasca gempa yang terjadi?
Kami sudah terhubung kembali dengan WNI yang berada di Hatay, Turki.
Merupakan salah satu kota yang terkena dampak hebat gempa beberapa hari lalu di Turki.
Selamat sore waktu Jakarta ataupun siang waktu Turkiye.
Selamat siang, Mbak saya.
Ya, Rizky, bagaimana kabar Anda di sana dan juga bagaimana kabar para WNI di Hatay khususnya dan juga Turki secara umum?
Ya, Mbak Saja, hari ini adalah hari ke-6 setelah terjadinya gempa di Turki yang berkekuatan 7,8 SR.
Saya sendiri waktu terjadinya gempa itu berada di wilayah Hatay, tepatnya Reyhanli.
Dan saya berada di lantai 7 saat itu, pukul 3.30 pagi terjadinya gempa.
Kemudian alhamdulillah kami di dalam apartemen semuanya selamat.
Dan beberapa WNI juga sudah banyak yang dievakuasi.
Oleh KBRI Indonesia.
Alhamdulillah KBRI Indonesia bekerja sangat keras untuk menolong warga Indonesia yang ada di berbagai provinsi yang ada di Turki.
Seperti itu, Mbak.
Mas Rizky, boleh digambarkan mungkin saat ini kondisi di tempat Anda melaporkan seperti apa?
Karena saya juga bisa melihat kami di sini melalui layar kaca.
Ada bangunan yang runtuh di belakang Mas Rizky.
Apakah itu apartemen ataupun kantor.
Bisa digambarkan mungkin, Mas?
Kita sekarang berada di Provinsi Hatay, tepatnya itu di wilayah Antakya.
Dan masyarakat yang ada di Indonesia bisa melihat di belakang saya ini adalah apartemen, rumah, semuanya hancur total.
Dari sepanjang ini semua sampai ujung sana itu rata dengan tanah.
Dan di sebelah sana juga rata dengan tanah.
Dan ini semuanya sekarang sedang dilakukan evakuasi oleh para rescuer.
Dan Mbak bisa lihat juga di sana banyak rescuer dan berbagai macam NGO yang juga ikut membantu.
Evakuasi.
Di mana korban masih sangat banyak berada di dalam runtuhan bangunan di wilayah Antakya.
Perkembangan jumlah korban hingga hari ini seperti apa, Mas?
Tadi pagi saya membaca berita di wilayah Turki sendiri, ini korban sudah mencapai 24.
Jiwa, Mbak. Untuk korban yang meninggal saja, untuk korban luka. Iya.
Jiwa yang meninggal, yang luka?
Untuk yang luka saya kurang update.
Tapi terakhir itu adalah puluhan ribu.
Orang yang sudah ditolong dan dibawa ke berbagai macam rumah sakit di seputaran kota-kota yang terdampak.
Baik, kemudian bantuan dari negara mana saja, Mas, yang sudah tiba di sana?
Dan dari Indonesia juga sudah mengirimkan bantuan logistik dan juga tim SAR yang rencananya akan ikut membantu proses evakuasi dan pencarian.
Apakah Mas Rizky sudah mengetahui informasi mengenai kedatangan mereka, Mas?
Ya benar, tadi juga saya baca bahwasanya negara kita sendiri ikut memberikan support kepada Turki melalui tim SAR-nya dan juga bantuan kemanusiaan dibuka sebesar-besarnya untuk menolong masyarakat Turki yang terdampak gempa.
Juga tidak kalah besarnya juga bantuan dari luar negeri seperti negara-negara Eropa dan beberapa negara-negara Asia yang juga ikut menerjunkan tim SAR-nya dan juga bantuan kemanusiaan yang kita bilang cukup besar.
Berbicara mengenai proses evakuasi ini begitu membutuhkan bantuan yang cukup besar.
Bisa digambarkan bagaimana proses evakuasi di sana, bagaimana proses pencarian di sana, dan juga tantangannya apa melakukan proses evakuasi dan juga pencarian, Mas?
Ya, pertama sekali saya jelaskan dulu, hari pertama gempa itu pusatnya berada di dekat dengan Gaziantep ini, salah satu kota yang sangat besar.
Para penyelamat memfokuskan diri ke wilayah tersebut seperti Malatya, Gaziantep, dan Karkamas.
Mereka lebih fokus ke wilayah tersebut.
Dan bantuan alat-alat seperti alat berat, kemudian jumlah relawan yang ikut terjun pun sangat sedikit hari itu.
Namun belakangan ini sudah mulai bertambah banyak NGO NGO yang datang ke sini.
Bahkan masyarakat juga ikut mencari korban-korban yang masih tertimpa di dalam bangunan.
Dan tantangannya itu di wilayah tertentu itu suhu bisa sampai minus 3.
4, ada yang sampai minus 12 derajat.
Dan ini membuat para rescuer agak sedikit berat.
Kemudian belum lagi bangunan-bangunan yang apartemen sehingga tumpukan-tumpukan dari batu itu membuat sulitnya untuk mengevakuasi masyarakat yang ada di sini.
Khususnya wilayah Antakya, ini baru start NGO ataupun relawan masuk ke wilayah ini.
Karena di wilayah Sanliurfa, wilayah Gaziantep sudah mulai tercover seperti itu.
Dan mereka mulai pindah ke wilayah Antakya.
Sekarang untuk saat ini wilayah-wilayah mana saja yang menjadi fokus pencarian?
Dan masih adakah wilayah yang tidak bisa terjangkau, Mas?
Atau belum bisa terjangkau?
Alhamdulillah Mbak, seluruh wilayah sudah mulai bisa terjangkau.
Dan fokus untuk pencarian saat ini wilayah Antakya, Malatya juga masih terus dilakukan evakuasi.
Namun saat ini berita mulai memfokuskan.
Di wilayah Turki sendiri itu berita mulai difokuskan ke wilayah Hatay.
Karena di sini bangunannya rata-rata sudah rubuh, hancur.
Dan merupakan jalur lempengan itu sendiri melewati atau melintasi wilayah Hatay.
Seperti itu, Mbak.
Selain alat-alat untuk melakukan proses evakuasi, alat berat.
Bantuan apa lagi yang dibutuhkan oleh masyarakat Turki, warga Turki di sana?
Apalagi mengingat cuaca begitu dingin di sana.
Hari pertama sampai hari keempat itu memang adalah hari-hari yang paling berat untuk masyarakat Turki.
Karena di sini listrik, air, internet semuanya terputus.
Kita tidak bisa melakukan apa-apa.
Termasuk saya sendiri merasakan bagaimana susahnya hidup di wilayah yang baru saja terjadi gempa seperti itu.
Nah, setelah kita beberapa hari berlanjut, kita melakukan pendataan.
Maksudnya kita pergi ke beberapa tempat untuk mengecek kebutuhan apa saja yang mereka butuhkan.
Kita mendapati mereka saat ini sangat membutuhkan.
Seperti perlengkapan musim dingin, selimut, air bersih dan makanan siap saji.
Karena itu adalah hal-hal yang darurat saat ini dibutuhkan oleh teman-teman kita yang ada di sini.
Seperti itu, Mbak saja.
Baik, Muhammad Rizky langsung dari Hatay, Turki.
Terima kasih atas laporan Anda.
Di tengah-tengah Anda juga sedang mengalami pasca gempa di sana.
Semoga Anda dan juga teman-teman WNI serta warga Turki ini bisa selamat dan baik-baik saja dalam keadaan sehat.